Lebih-lebih wae geus nini kieu oge. Semakin kau marah, kau semakin tampan. Aku jadi tergila-gila padamu.
Sudahlah, sebaiknya kau menikah saja denganku.
Kau akan bahagia.
Atau kau mau tinggal di sini selamanya?
Dan aku akan menjadikan tubuhmu sebagai jembatan penyeberangan.
Hei, Sancang Busuk.
Dengarkan perkataan aku ini baik-baik. Sampai kapan pun.
Aku tidak akan jatuh cinta kepadamu, Sancang Busuk.
Dan kamu jangan memberikan perhatianku sedikit pun.
Itu sangat tidak penting untukku, Sancang Manik.
Karena saat ini di pikiranku hanya mencari adikku tercinta Rai Kenting.
Tolong kembalikan anakku.
Apa yang kamu lakukan sama suamiku?
Dasar kamu pembunuh.
Kamu yang sudah membunuh Kang Kusma.
Kamu telah membunuh Sura.
Kamu harus bertanggung jawab.
Kamu yang bunuh Kang Suma.
Saya tidak berniat membunuhnya.
Sudah berapa banyak manusia yang tidak berdosa yang kamu bunuh?
Ayo kita bawa ke balai desa.
Ayo.

Orang yang ada di depan kalian adalah Siliwangi.
Dan kalian baru saja melihat bahwa raja kalian adalah raja yang jahat.
Yang tega membunuh rakyatnya sendiri.

Kalau aku menjadi kalian, aku tidak akan hormat.
Kepada raja yang tega membunuh rakyatnya.
Dan mementingkan kepentingan sendiri.
Aku akan menghabisimu.
Kalian dengar sendiri.
Setelah dia membunuh rakyatnya.
Dia ingin membunuh aku.
Tutup mulutmu, pengecut!
Bukan aku yang pengecut.
Tapi raja yang tega membunuh rakyat.
Aku akan menang.
Maaf, kakek guru.
Tidak apa-apa, Raden.
Bahkan kakek sangat bangga kepadamu.
Terima kasih, kakek guru.
Ilmu yang Raden pelajari dan Raden miliki sudah hampir sempurna.
Dan sudah memadai.
Sebagai bekal untuk kau mencari kujang pusaka itu.
Dan kedua kujang kembar itu.
Segera kembali bawa ke istana.
Pajajaran.
segera kembali bawa ke kusaka

Aku
bisa menunggu stana pajacara

Memang kalian berdua perlu ikut serta.
Dengan Raden Kian Santang.
Bisa membantu Raden Kian Santang.
Dalam menjalankan tugas.
Tugasnya sehingga berhasil sampai selamat kepada tujuannya.
Raden, bawalah mereka ikut serta.
Mudah-mudahan dapat membantu Raden.
Tolonglah, tolonglah berikan aku makanan. Seorang.